Polisi turun tangan selidiki video viral keramaian konser musik di Subang dan perayaan Imlek di sebuah mal di Bandung, Jawa Barat.
Untuk lebih mengetahui bagaimana proses penyelidikannya, saya sudah terhubung dengan Kombes Pol Ibrahim Tompo, Kabid Humas Polda Jawa Barat.
Selamat sore, Pak Ibrahim.
Selamat sore, Mas Ferdi.
Baik, Pak Ibrahim, terima kasih sudah bergabung dengan kita.
Pak Ibrahim, ada dua momentum begitu ya yang hampir bersamaan kejadiannya.
Kita ingin ketahui lebih lanjut sudah sampai di mana polisi menyelidiki kedua kasus kerumunan ini, Pak, baik yang di Subang ataupun yang di Bandung ini, Pak.
Ya, pertama kita merasa prihatin ya dengan adanya kejadian kerumunan seperti ini.
Apalagi di masa pandemi ini dengan varian Omikron yang sudah mulai merangsak meningkat penyebarannya.
Nah, secara institusi juga memang ini merupakan spirit yang harus kita jaga.
Nah, untuk itu Bapak Kapolda jauh hari sebelumnya sudah pernah menginstruksikan kepada seluruh jajaran untuk menghindari kerumunan.
Tidak memberikan izin kepada kegiatan-kegiatan yang memang menimbulkan kerumunan atau mengundang massa.
Nah, demikian halnya dengan yang terjadi di Subang, ini ada kegiatan yang dilaksanakan oleh masyarakat.
Awalnya diinformasikan hanya silaturahmi biasa pada kawasan wisata.
Sehingga anggota juga melaksanakan pengamanan di sana hanya.
Untuk melakukan pengawasan.
Namun pada saat pelaksanaannya, kegiatan tersebut berlangsung acara seni.
Dan akhirnya melihat bahwa ada massa yang makin berkumpul dan makin membludak.
Nah, dengan kondisi tersebut, melalui Kabahok dilakukan koordinasi kepada panitia agar menghentikan kegiatannya.
Dan berhasil dihentikan di mana kegiatan tersebut yang dirangkai dengan acara seni tersebut.
Akhirnya bisa dihentikan oleh petugas di sana.
Oke, Pak Ibrahim, seharusnya kan di awal sudah bisa dicari tahu begitu ya, di apa namanya.
Ditanyakan kepentingan acara-acara tersebut atau event-event tersebut sebelum izinnya dikeluarkan oleh polisi.
Ini bagaimana? Tidak sedetail itukah menanyakan kepada pihak penyelenggara izin ini diperuntukkan untuk apa?
Begitu. Iya, jadi selaras dengan instruksi Bapak Kapolda.
Kepada seluruh jajaran bahwa tidak ada izin keramaian yang dikeluarkan terhadap kegiatan masyarakat.
Demikian halnya dengan Polres Subang.
Pada saat kegiatan tersebut, mereka memang mengajukan suatu kegiatan dalam bentuk silaturahmi.
Namun kegiatan tersebut juga tidak diberikan izin oleh Polres setempat.
Sehingga pada saat pelaksanaan mereka ini tidak mengantongi izin untuk kegiatan-kegiatan seni tersebut.
Oke, seharusnya kalau tidak mengantongi izin di awal sudah dihentikan, Pak.
Tapi kenapa kemudian tetap lanjut dan sampai sebegitu ramainya orang dan berkerumun kebobolan?
Iya, jadi memang kan pada saat kegiatan tersebut.
Karena dianggap bahwa ini merupakan kawasan wisata.
Yang memang sering dikunjungi oleh masyarakat.
Nah, sehingga keberadaan anggota di sana hanya untuk melakukan pengamanan.
Dan juga sudah melakukan upaya upaya untuk menerapkan prokes.
Nah, namun pada saat kegiatannya.
Ini kan kegiatannya memang berlangsung kegiatan seni yang tadinya direncanakan silaturahmi.
Jadi massa yang datang atau pengunjung yang datang itu datang tidak secara bersamaan.
Nah, nanti pada saat anggota melihat bahwa memang masanya sudah mulai ramai.
Di situlah anggota mengambil inisiatif bahwa kegiatan ini cukup rentan untuk menimbulkan kerumunan.
Sehingga saat itu dikoordinasikan dengan panitia untuk menghentikan kegiatannya tersebut.
Dari visual yang kita terima memang agak membingungkan juga bagaimana koordinasi secara pengamanan.
Sampai seramai itu kerumunan terjadi.
Oke, bagaimana kemudian tindakan hukum?
Apakah ada sanksi hukum tertentu untuk penyelenggara, Pak, sejauh ini?
Ya, kita tahu bahwa kerumunan ini kan otomatis menimbulkan dampak terhadap kesehatan masyarakat.
Otomatis ini akan ada proses hukum.
Karena memang ada pidana di dalamnya.
Saat ini kita sudah melakukan penyelidikan dan juga melakukan pemeriksaan-pemeriksaan terhadap panitia penyelenggaranya.
Nanti akan kita informasikan siapa-siapa yang akan bertanggung jawab dengan kondisi ini.
Oke, jadi tidak benar begitu ya.
Polisi membiarkan kedua event tersebut berlangsung.
Sehingga ramai sekali terjadi kerumunan warga ya Pak.
Ini merupakan spirit yang betul-betul dijaga oleh pihak kepolisian.
Kita sangat berharap bahwa masyarakat tidak menjadi bagian dari penyebaran.
Karena suatu keprihatinan apabila masyarakat banyak yang terkena COVID.
Makanya kita tetap konsisten untuk bisa meminimalkan kerumunan masyarakat.
Dan juga menghindari penyebaran COVID ini.
Oke, untuk yang di mal ini bagaimana, Pak?
Selanjutnya apakah akan diperketat lagi screening ataupun juga prokes saat memasuki mal?
Ataupun juga menyelenggarakan acara acara tertentu.
Atau ada regulasi baru terkait
Iya, ini juga kita akan koordinasikan ke depan.
Dan juga ini jadi pelajaran berharga ya.
Bahwa suatu momen, suatu event itu bisa saja muncul spontanitas dari masyarakat.
Untuk itu memang untuk melihat area-area publik perlu adanya antisipasi.
Otomatis nanti kita akan mengkoordinasikan dengan pihak-pihak pengelola area-area publik.
Sehingga nanti kita bisa mengantisipasi adanya lonjakan-lonjakan atau keramaian-keramaian.
Yang mungkin timbul dari kerumunan massa di area-area publik tersebut.
Oke, Pak Ibrahim terakhir.
Artinya kemudian apa pun bentuk acara yang berpotensi mengundang kerumunan warga.
Di mana pun itu, di tempat wisata ataupun juga di pusat perbelanjaan.
Ini tidak akan ada izin sama sekali yang dikeluarkan oleh polisi?
Jadi kita tetap akan konsisten untuk tetap menjaga masyarakat tidak menjadi penyebaran COVID ini.
Sehingga potensi-potensi kerumunan.
Otomatis kita hindari.
Kita akan mengambil langkah-langkah terkait dengan area-area publik ke depan.
Agar bisa mengantisipasi kerumunan-kerumunan yang mungkin terjadi di area area publik tersebut.
Oke, kita komitmen itu yang dibutuhkan agar tidak kejadian lagi.
Hal hal serupa mengingat kondisi hari ini penyebaran COVID-19 kembali bertambah begitu ya.
Dan varian Omikron juga semakin mengancam.
Kita diminta untuk terus.
terima kasih pak ibrahim
Terima kasih Pak.
Ibrahim sudah bergabung dengan CNN Indonesia Newsroom sore ini.
Terima kasih, Mas Ferry. Selamat sore.